Aku gak nyangka kamu setega ini, Mas.
Kamu hina diri dan perasaanku, Mas.
Kita tidak perlu lagi membicarakan mengenai hati.
Sekarang saatnya kita membicarakan.
Lo harus mulai mencari duit yang banyak.
Anak-anak lo akan mati kelaparan.
Gara-gara sikap kamu yang tidak mau mengikuti perintah gua.
Ya si Pina dikeluarkan dari sekolah.
Karena dia tidak mampu lagi membayar biaya sekolah.
Kamu mau mengikuti semua perintah gua.
Lu mampus bersama anak lu.
Atau lo mulai menyerah?
Untuk mau mengikuti perintah gua.
Gimana kalau kita jual saja si Pina atau si Pipi?
Kan lumayan dapat duit.
Udah kamu mas.
Dikit-dikit makin dingin.
Makin ingin kau.
Lo mau mengikuti perintah gua apa tidak?
Gitu dong.
Itu baru namanya.
Istri yang penurut.
Setelah kamu dandan.
Kamu nanti pergi barengan gua untuk cari duit.
Ya.
Ya, oh, ya.
aku jalan cukup
Kayak nggak biasa.
Kamu kenapa lagi sih, Dek?
Kakak juga lapar.
Tapi kita harus tunggu ibu pulang.
Mudah-mudahan ibu pulang.
Kita tidur lagi yuk, Dek.
Aku nggak nyangka.
Mengkhianatiku. Kamu hina diri dan perasaanku, Mas.
Kita tidak perlu lagi membicarakan.
Sekarang saatnya kita membicarakan.

Kalau tidak, gue akan hukum lo.
Gue cuma angkat lu, masukin ke air.
Gua rendem aja terus.
Suami yang kejam, Mas.
Terserah lu mau ngomong apa.
Yang penting lu tetap cari duit besok.
Yang banyak, yang banyak, yang banyak.
Dan lu harus melakukannya.
Kalau enggak, lo akan menanggung akibatnya.
Dan jangan lupa, lu jangan coba-coba melarikan diri.
Kalau lu melarikan diri,
Kalau lu kerja.
Jangan cari kepuasan.
Jadi cari bapak-bapak yang banyak.
Enakan tidur.
Kartunya mati terus lagi.
Pergi sana.
Bawa apa saja lu, Pak. Sial aja lu.
Masih bisa lanjut.
Ramli, masih kuat nggak?
Gua perlu dana segar. Dana segar. Berapa?
Lo butuh dana segar.
Gua untung gak nih?
Segar selalu ada, men.
Gua punya barang, Bang.
Barang bagus dan fresh.
Dan nggak ada saingannya di sini.
Lu pasti puas dan.
Yang benar lo.
Kalau gitu ya.
Oke.
Uang dari mana, Mas?
Gue tuh gak mau peduli.
Setiap lu pergi dari rumah, lu baliknya masih bawa duit.
Lu gua hukum.
Sadar, Mas, sadar.
Dan nurutin semua omongan gue.
Lu denger baik-baik.
Lu balik ke sini masih bawa duit.
Ngerti gak sih lo?
Masih belum ngerti juga lu ya.
Masuk.
Anak kecil jangan ikut campur urusan orang tua.
Ampun.
Ih, jadi
Roh. Pinter lu sekarang, pinter, pinter, pinter.
Gitu dong, daripada gua yang nyebur-nyeburin lu kan enakan lu sendiri.
Sekarang, ayo kepalanya turunin.
terus terus terus terus
masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk
masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk masuk
Mati.
Luar biasa. Men, ini baru perempuan. Dapat dari mana lu?
Ram. Ini. Lihat nih, lihat. Sedap. Lihat.
Heran, gua harus bayar berapa sama lo?
Ini jatah lo bayar utang ke gua kan?
Lo temenin ya.
Jangan kasar, men.
Ayo sayang, aduh, udah sedap. Ngapain pada bengong?
Gua ada nggak?
Ada duitnya enggak?
Diantar ke mana?
Ngapain di hotel? Enakan di rumah gue.
Dan lu tahu kan sekarang banyak razia, lu bisa kegap tensin lu ntar.
Udah lu tunggu dulu, gue selesai main ya.
Ayo pakai, pakai, pakai dong.
Ini lu jangan jalan doang ini.
Mari, mari, mari. Silakan, silakan. Mari.
Mari duduk dulu.
Kamu mandi, bersih-bersih biar.
Tan, Tan, jangan lama-lama ya.
Perlu obat yang buat penguat nggak?
Wah, udah kuat dong.